Saat musim hujan, paling enak makan makanan berkuah.
Seperti yang satu ini, bakso.
Selain bikin kenyang, semangkuk bakso yang lengkap dengan kuah kaldunya bisa menghangatkan badan. Betul ya.
Kali ini saya akan mencoba sehari menjadi pengusaha bakso.
Bukan bakso biasa, tetapi lengkap dengan tetelan dan jeroan.
Sebagai penjual bakso, harus biasa beraktivitas sejak pagi.
Dimulai dengan berbelanja aneka bahan di pasar.
Wah, mantap banget. Selamat datang.
Segmen Sehari Menjadi, ini daging segede gini.
Masih kurang buat sehari karena kita akan mengolah sampai
40 kg.
Termasuk tetelan. Nah, ini daging sapinya doang. Tetelannya juga lengkap ya.
Dari kepala, sapi, kaki sampai buntut semuanya ada.
Ratusan kilogram daging sapi, jeroan, dan tetelan di Pasar Setu.
Kecamatan Cikarang, Kabupaten Bekasi, Jawa Barat.
Habis diborong penjual bakso setiap hari.
Para pedagang langganan penjual bakso ini.
Paling tidak harus menyiapkan 40 kg daging sapi dan 80 kg jeroan.
Serta tetelan sapi.
Oh ya, akhir-akhir ini kikil pun menjadi salah satu prima dona pelanggan.
Pagi ini kami membeli 20 kg kikil segar di Pasar Setu Bekasi.
Daging segar yang baru dibeli langsung digiling ya.
Ada tips nih agar tekstur bakso tidak terlalu lembek dan terasa kenyal.
Jadi, dalam setiap 4 kg daging sapi,
Campurkan 1 kg daging ayam bagian dada.
Jangan lupa tambahkan juga es batu.
Dalam bahan baku bakso.
Agar adonan bakso menjadi lebih padat dan kenyal.
Selain daging, sayur dan bumbu dapur dibeli setiap hari.
Agar selalu segar. Campuran di
Ntar dulu, berat ini.
Tar dulu, tar dulu. Bablas, Rek.
Sekarang kita ke dapur.
Eh.
Belum nyampe.
Sehari lebih dari 100 kg daging dan jeroan dan lain-lainnya.
Bagi yang olahraga.
Daging sapi dan daging ayam yang telah diberi bumbu langsung kita bentuk bulat menjadi bakso. Semua? Oh, enggak
Karena disarankan menggunakan tangan kosong.
Saya lebih dulu mencuci tangan sampai bersih.
urnya saya masih ada kekuatan
Tekan-tekan adonan bakso dalam kepalan.
Dan keluarkan di sela antara jempol dan jari telunjuk.
Kemudian ambil dengan sendok dengan arah memutar.
Dan masukkan bakso ke dalam air mendidih. Karena kalau nggak panas dia.
Agar lapisan terluar adonan bakso berkulit dan tidak hancur.
Punya saya ada buntutnya.
Niat hati mau membantu mempercepat.
Tampaknya saya malah memperlambat ya.
Saya pengen tahu seberapa cepat saya.
Ntar dulu, Bang.
Tiga aja dia. Ntar dulu bang, ntar dulu bang.
Empat, saya baru satu.
Bang, tar dulu bang. Waduh.
abangnya empat atau lima
Lima, saya baru satu.
Selain keterampilan membuat.
Ukuran bakso yang pas, tidak terlalu besar.
Atau terlalu kecil, kecepatan.
Sangat diperlukan oleh pekerja.
Di bagian dapur.
Sebab dalam sehari tempat ini menyediakan.
Sampai 3.000 butir bakso.
Berbagai ukuran dari yang besar.
Hingga yang kecil.
Ada 36 menu yang dijual di sini.
Selain bakso biasa dan bakso.
Isi telur, bakso yang dibalurkan.
Pada iga sapi menjadi incaran pelanggan.
Setelah dimasak selama 1 jam.
Bakso pun matang.
Kita potong dulu ya.
Yang ini sudah matang. Bu, udah matang ya, Bu ya?
Nah, kita tes dulu ya.
Ini yang isian daging.
Ini yang biasa ada yang jumbo.
Kita tes dagingnya dulu.
Tapi kalau yang daging, gurihnya meresep, sep, sep, sep, sep, sep.
Kalau baksonya.
Wah, Bu, kacau, Bu, enak banget, Bu.
wah kaca enak banget
Bapak kameramen dong.
Oh, jangan lah, enggak. Enggak.
Tetelan dan jeroan pendamping bakso juga direbus terlebih dahulu.
Ada lagi nih tipsnya.
Masukkan jeroan dan tetelan ketika air masih dingin.
Lalu diamkan serta matangkan dengan api besar selama 30 menit.
Tujuannya supaya gurih dan tekstur jeruan empuk.
Selanjutnya, bakso-bakso yang telah matang akan ditaruh di etalase.
Adapun tetelan dan jeroan akan dipotong kecil-kecil.
Sebelum disajikan di mangkuk pelanggan.
Bakso memang menjadi primadona.
Tetapi jeroan dan tetelan memiliki penggemar tersendiri.
Inovasi juga menjadi salah satu kunci agar pelanggan datang berkali-kali.
Salah satunya kuah cabai ekstra pedas.
Dalam sehari, tempat ini menghabiskan sedikitnya 10 kg.
Bentar dulu, nggak apa-apa. Aman, aman, aman, aman.
Si kuahnya ini terbagi dua.
Ada yang kuah biasa sama yang kuah pedes.
Nah, yang pedas ini nggak cuma pedas cabai doang ya?
Dikasih bumbu-bumbu termasuk tadi bumbu buat bakso.
Emang harus ngetes ini, abangnya juga kudu-kudu kuat nih.
Pedasnya udah pas dan dia ada gurih-gurihnya.
Tapi pedas juga ya lama-lama.
Terakhir, sebelum disajikan kepada pelanggan,
Tambahkan susu full cream untuk menambah gurih dan cita rasa kuah bakso.
Tiba waktunya melayani pelanggan.
Sementara itu, harga bakso di tempat ini bervariasi.
Mulai yang termurah Rp15.000 untuk semangkok bakso biasa.
Dan Rp80.000 untuk bakso komplit dengan tetelan.
Jeroan dari bagian kepala sampai kaki.
Dalam sehari sedikitnya 200 mangkok bakso terjual.
Sedangkan pada akhir pekan bisa lebih dari 400 mangkok.
Ini udah. Mas, itu ada yang mau dibungkus dua dengan campur. Dibungkus.
Dua, tetelan campur. Ya, siap.
Kayak tadi ya. Siap.
Oke Bang, aman, sudah bisa dilepas insya Allah.
Dilepas sendiri, men.
Setelah dari subuh.
Lepas jam makan siang udah bisa sendiri nih.
Sebenarnya cuma nuang-nuangin.
Cuman sayanya takut kebanyakan atau kedikitan.
Nah, ini sedikit.
Aduh. Kok makin lama makin grogi.
Tangan yang cekatan wajib dimiliki pengusaha bakso.
Sebab pelanggan yang sudah kelaparan tak bisa menunggu terlalu lama.
Memasak sudah, melayani pelanggan sudah. Tiba waktunya mengirim kepada pelanggan.
Ya. Ke apa sih, ke Pasar Setu, Belakang Pak Jaja. Ke belakang.
Oh, Pak Jaja. Iya. Ini udah bayar dia?
udah berarti nggak dikirim
Oh, tadi udah kontak duluan ya? Siap, siap, siap. Makasih, Bu.
Selain menu, layanan ekstra pesan antar semakin menambah omset penjualan.
Karena memudahkan pelanggan yang tidak ingin keluar rumah.
Ya Pak, yang tadi pesan dua porsi.
Siap. Saya sudah bayar sama ibunya ya. Ya.
Sudah bayar, ibunya sudah bilang.
Oke, silakan Pak, masih hangat.
Ya, terima kasih banyak ini. Ya.
Kasih ya, Pak.
Ya, sama-sama Pak. Makasih, makasih. Aduh, tadi.
Setelah melalui hari yang panjang,
Kini tiba waktunya icip-icip makanan yang saya masak sejak pagi hari.
Dan yang ini selalu jadi primadona.
Bang, lembutnya juara.
Ngeresep bumbunya juga.
Karena masaknya berjam-jam.
Wah, nggak sia-sia nih kerja dari subuh.
Per hari, tempat ini bisa mengantongi omset sampai jutaan rupiah.
Salah satu cara membuat pelanggan kembali adalah tetap menjaga kualitas dan rasa masakan.
Tapi nggak bikin enek.
Wah, sopan banget.

Dilakukan. Mungkin.
nah langsung terus di antunya nih
Kita harus masak tiap hari.
Harus bikin baksonya tiap hari biar.

Atau mau jadi penikmat bakso? Apa saja boleh, tetapi.
Kalau menyantap bakso dengan jeroan dan tetelan yang berlimpah seperti ini,
Porsinya diatur ya.
Jangan sampai kebanyakan dan khawatir kadar kolesterol jadi tinggi.
Rian Fernando, Dwi Agung Yuliarto, Bekasi, Jawa Barat.